Ih, ya ampun, rapi banget.
Siapa dulu dong yang bantuin?
Kok kamu? Kan gue.
Ih, apaan sih?
Kan yang kerja Mas Pur.
Yang bantuin kan aku.
Entah kalau pakai ngojek kotor lagi.
Lagian kan bentar lagi mau dijemput sama Bang Romeo.
Yaudah, Tati ke warung dulu ya.
Eh, tar lu.
Udah lama banget nggak makan sarden.
Ntar kalau motornya udah laku.
Selamat datangnya bos dan tukang ojeknya.
Nih, makan siang lo.
Hari ini emak masak enak deh.
Makasih banyak, Mak.
Dihabisin ya.
Jangan sampai sisain.
Mak pulang dulu ya.
Selamat datang kembali.
Emak dan tukang ojeknya.
Terima kasih, Bos.
Apakah masakannya asin lagi?
gue kayaknya kuat asin bos
Pala gua make helm minta ongkos. Impas tau.
Gue lagi enggak.
Maaf bos, makanan yang biasa bos makan, warungnya sudah tutup.
Lo cari di warung yang lain.
Maaf, Bos, tapi lauk yang Bos Udin suka sudah habis.
Cari di Tanah Abang, di sana banyak yang jual.
Jadi cowok yang kemarin itu bukan gebetan kamu.
Ih, apaan sih?
Ya bukan dong.
Gue seneng dengernya.
Ih, aku juga seneng kok.
Kamu seneng sama.
Ih, apaan sih?
Aku tuh senang soalnya Mas Pur mau bantuin aku.
Wah, si Ojak tidur.
Ada nih. Ah, ini dia nih.
Jak, Jak. Jak. Eh, Mot. Jangan.
Bos, ini makanan pesanannya.
Lo kelamaan perginya.
Gua jadi lapar.
Gua terpaksa makan bakso.
Maaf bos, tadi saya mencari makanan bos susah.
Makanan Bos tidak susah.
Ih, ya ampun, rapi banget.
Siapa dulu dong yang bantuin?
Kok kamu? Kan gue.
Ih, apaan sih? Kan yang kerja Mas Pur, yang bantuin kan aku.
Bakal siapa, Tat?
Buat Mas Romeo, nggak enak kalau nggak nyediain makanan. Kan dia mau kasih kita duit.
Bukannya ngasih.
Ini mau bayarin motor abang.
Udah, Bang ke pangkalan ya, mau nungguin dia di sono.
Silakan Mbak Kakak es dawet.
Ngenes itu kalau lagi godain cewek tapi malah dicuekin.
Ya, bentar lagi sampai, Mas Pur.
Bantuin ini juga ya.
Mas Pur, yang itu satu jatuh.
Antar saya ke dalam yuk.
Aduh, maaf Pak Sofyan.
Mau jemput orang?
Akhirnya dijual berapa motornya?
Anterin saya ke dalam dulu yuk.
Nanti Bang Ojak balik lagi.
Aduh, Pak Sofian, maaf banget, saya kagak bisa.
Ya udah saya pulang ya.
Iya, Pak Sofyan.
Iya, emang belum rezeki kali.
Mbak Kakak lelah.
Es dawet aku dulu aja.
Oke, kalau belum minat.
Lu mau ada tamu, Tat?
Kan Mas Romeo yang mau beli motornya Bang Ojak.
Ntar mau kemari, ntar sore.
Oh, seperti itu.
Beliin mukena sama kerudung baru buat emak.
Mak malu pakai kerudung yang itu mulu.
mas romionya kemana bang
Sampai jumpa.